Halo, selamat siang. Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Mengingatkan kepala daerah di 35 kabupaten kota.
Untuk terus mengontrol penerapan perpanjangan PPKM.
Pada 3 hingga 9 Agustus mendatang.
Pernyataan tersebut disampaikan oleh Ganjar.
Lantaran Jawa Tengah masih menjadi sorotan.
Meski wilayah zona level 4 kini telah berkurang.
Ganjar menambahkan pelonggaran sejumlah aktivitas.
Pada perpanjangan PPKM dapat berpotensi.
Terjadi lonjakan kasus jika kontrol.
Dari pemerintah daerah lengah.
Pada perpanjangan PPKM mulai 3 hingga 9 Agustus nanti,
Pemerintah pusat memberikan status level 4.
Kepada 23 kabupaten kota.
Dan status level 3 kepada 12 kabupaten kota di Jawa Tengah.
Perubahan di beberapa wilayah sih membaik.
Umpama kita lihat yang di Kudus Raya hasilnya baik gitu ya.
Tapi Solo Raya kan belum baik. Ya.
Semarang masih on.
Masih on off terus karena ketika kemarin.
PPKM level itu dilakukan.
Rasa-rasanya memang terjadi suasana yang
Masyarakat merasa kayaknya udah boleh sekarang gitu.